Kafe ini kan deket tempat kerjanya Dewi. Jangan-jangan Andre ngajak aku ke sini karena Hei, katanya kamu makan. Kenapa sih Teh Dewi dan Ibu harus kayak gitu? Aku selalu aja salah. Maksudku kan baik, tetep aja salah. Salah-salah mulu. Maya. Eh, Bapak. Kamu kenapa jalannya ngelamun?
Saya akan bantu kamu kalau ada masalah. Kenapa? Sebenarnya Maya lagi bingung, Pak.
Ibu Maya masuk rumah sakit.
Maya nggak tahu harus bayar pakai apa.
Jadi Halimah sedang sakit.
Ini buat biaya rumah sakit Ibu.
Gak ada niat jahat saya untuk kamu kok.
Pak, nggak usah, Pak.
Ini buat biaya pengobatan ibu kamu.
Terima kasih ya, Pak.
Terima kasih banyak.
Kelihatannya dia betul-betul orang yang baik.
Akhirnya aku bisa semakin dekat dengan anakku.
Makasih ya, Pak.
Kamu kenapa, Sat?
Aku cuma agak demam.
Jangan pukul, jangan pukul, jangan saya.
Ini nenek nggak bisa tolerir lagi.
Dia sudah keterlaluan.
Ya ampun, Sat. Kamu kok bisa seperti ini?
Aku cuma ingin bantu kamu, Wi.
Aku cuma ingin bantu kamu cari uang untuk biaya pengobatan ibu kamu.
Aku gak mau kamu susah, Wi.
Satria, kenapa kamu bisa begitu rela berkorban demi aku?
Kamu sampai jualan koran demi aku.
Padahal aku tahu banget harga diri kamu begitu tinggi.
Kamu jangan berbuat seperti ini lagi.
Sekarang kamu salah paham sama nenek kamu.
Aku jadi merasa bersalah, Sat.
Ini semua gara-gara aku.
Kamu ngomongnya jangan kayak gitu dong, Wi.
Hubungan aku sama nenek itu buruk udah dari dulu.
Nggak ada hubungannya sama kamu, Wi.
Udah, kamu nggak usah khawatir.
Tante mendukung sepenuhnya kehubungan kamu sama Andre.
Ya, kamu percaya deh sama Tante. Dewi nggak akan ganggu kalian lagi.
Apalagi sekarang ini.

Lagi sibuk, emang dia kerja di mana sekarang, Tante?
Dewi kerja di bagian kebersihan pertokoan Arjuna.
Yakin, Lila, percaya deh sama Tante.
Makasih banget ya, Tante.
Tante, dukung Lila terus ya sama Andre.
Yaudah, makasih ya, Tante.
Mama kan butuh kamu, kamu kenapa nggak mau pulang?
Kita cari jalan keluar sama-sama.
Eh, udah diam.
Anak kayak gitu aja ditangisin. Salah kamu sendiri, punya anak gak dididik. Akibatnya apa? Bikin malu keluarga kan?
tunggu satu selesai
Jalan keluar sama-sama ya.
Masih agak lama dong.
Ya udah deh.
Barusan manajer modelnya telepon, katanya terlambat. Kira-kira ya 2 jaman lagi deh, gimana?
Ya, yaudah deh gue pergi makan dulu ya. Tapi kalau udah datang langsung make up ya. Tapi
Modelnya belum datang, telat 2 jam. Pergi makan dulu yuk.
Aku tahu tempat makan yang enak di mana.
Mau makan aja kamu semangat banget sih.
Ya enggak, aku lapar juga.
Apalagi sekarang ini dia udah sibuk dengan pekerjaan barunya dia.
Lagi sibuk, emang dia kerja di mana sekarang, Tante?
Dewi kerja di bagian kebersihan pertokoan Arjuna.
Loh, kafe ini kan deket tempat kerjanya Dewi.
Jangan-jangan Andre ngajak.
Aku ke sini karena.
Terserah kamu lah.
Kok kamunya marah sih?
Kamu kenapa marah?
Ya, aku marah.
Terus kamu masih tanya aku kenapa aku marah?
Ya aku nggak tahu.
Kamu tuh gila, Henry. Kamu ajak aku makan di tempat kerjanya Dewi.
Ya aku tahu ini deket tempatnya Dewi.
Cuman ya aku sih emang mau makan kok.
Kamu tuh bohong tau gak, Andre?
Aku tahu persis niat kamu ke sini cuma untuk ketemu Dewi, kan?
Loh, enggak, aku nggak ada maksud kayak begitu sama sekali, Lila. Nggak ada.
Kenapa sih kamu terus-terus bohong sama aku?
Capek aku tau gak, Andre?
Kamu tuh emang bener-bener pembohong, tau gak?
Hati-hati, Di. Ya Allah, aduh, Di. Aduh, Di. Aduh, Di.
Aduh, Di, Di, Di.
Aduh, sakit saya.
Kenapa dengan anak saya?
Maaf, Bu, tadi saya lagi ngepel, terus anak ibu kepleset.
Kamu bisa kerja gak sih?
Tadi saya udah pasang tanda lantai licin, tapi kayaknya anak ibu nggak lihat, Bu.
Kamu sengaja kan nyelakain anak saya?
Enggak, Bu, demi Tuhan, enggak. Saya minta maaf, Bu.
Sekarang kamu ikut ke satpam.
Saya mau kamu dipecat.
Kamu tuh bener-bener keterlaluan.
Kamu tuh bener-bener gak punya perasaan, tau gak?
Kamu benar-benar keterlaluan.
Kamu jahat banget sama aku.
Ya udah, marahnya jangan di sini.
Jangan di sini dong.
Malu sama orang.
Kamu lebih milih mikirin perasaan orang lain daripada perasaan aku.
Terus kamu pikir aku di sini bikin kamu malu?
Terserah kamu. Rasain ya. Itu yang dirasain anak saya tadi. Gimana sih kamu nggak punya mata, Pak? Tolol.
Kamu. Emang bener, orang kayak gini harusnya nggak kerja. Bikin celaka orang. Anak saya tadi dikerjain sama dia.
Kalau barang saya pecah semua gimana nih? Emang kurang ajar orang kayak gini.
Orang bego tuh harusnya di rumah aja, nggak usah kerja. Bikin celaka orang aja.
Kalau barang saya
Semua nih, gua mampusin lo. Kenapa selalu kayak gini? Apa aku terlalu cemburu? Apa emang Andre
Aku nggak mau kayak gini terus. Aku harus samperin Andre. Dan aku harus minta.
Maaf sama dia. Dewi. Dewi. Ya Allah, Dewi. Dewi. Eh. Dewi.
Dewi, Dewi, Dewi bangun.